Dari hobi menjadi rezeki, hobi menggambar dan melukis Ines Tiara ini telah berubah menjadi bisnis dengan omset ratusan juta rupiah setiap bulannya.
Berawal dari hobi menggambar dan modal 10 juta rupiah, Ines Tiara merintis usaha kerajinan Kelly Sanko.
Bisnisnya adalah memberi ilustrasi benda berbahan kertas seperti kertas kado, kartu ucapan, buku jurnal agar terlihat lebih menarik. Mbak Ines bisa ceritain dong ini ide awal bisnis.
Lisenko ini berdiri tuh sebenarnya dari mana nih, Mbak? Jadi ide awalnya itu pada 3 tahun lalu aku waktu mendirikan ini, aku lihat tuh kayaknya untuk wrapping, kertas kado, greeting cards, dan journal tuh kayaknya di Indonesia tuh kurang menarik gitu. Makanya waktu itu aku coba create gimana sih supaya orang tertarik membeli kategori produk ini dengan ilustrasi yang jenis baru gitu.
Terus Kelly Senko sendiri ini menarik sih namanya, Eye Catchy. Dari mana sih Mbak awalnya?
Jadi Kelis ini sebenarnya nama dari binatang peliharaan aku sendiri yang aku pikir, ini kayaknya namanya lucu juga nih. Waktu itu kan soalnya temanya mau ceritanya binatang-binatang gitu.
Tapi akhirnya kita putusin general supaya lebih masuk ke seluruh kalangan masyarakat gitu.
Kemudian awal bisnis ini berdiri mengeluarkan modal berapa banyak nih, Mbak? Dan biasanya untuk apa aja awal modalnya?
Awalnya itu kan produknya baru hanya wrapping paper, terus lalu journal, kartu yang seperti ada di sini.
Waktu itu sih startingnya paling kisaran hanya 10 juta gitu. Tapi memang dengan limited banget waktu itu.
Karena untuk biaya cost printing, kertas, dan lain-lain seperti itu.
Mbak, di sini banyak banget nih produk-produk custom. Ini bisa dikasih lihat ke saya nggak sih, Mbak?
Benda-bendanya atau barang-barangnya apa aja sih yang bisa di custom di Kelly Co ini sendiri?
Seperti ini. Ini pouchnya ini biasanya kita customize untuk
Anak-anak birthday atau gift untuk Christmas atau mungkin kayak satu bulanan anak baby gitu.
Jadi banyak sih requestnya dari klien untuk event-event gitu.
Selain pouch ini, apalagi nih Mbak yang paling banyak dicari konsumen ke Kelly & Co?
Kalau kategori sih ada ini juga tote bag, lalu ada clutch.
Itu kalau saya lihat ada yang menarik tuh, Mbak, itu sejenis scarf atau bando.
Kalau ini scarf.
Ini kebenaran kita baru kolaborasi dan ini scarfnya untuk anak-anak.
Tapi kita juga ada untuk yang dewasa.
Dan ini pure ilustratif ya, Mbak ya?
Dan ini kira-kira harganya berapa nih Mbak rata-rata?
Untuk scarf sih kita jual di starting 285.000 untuk yang dewasa, dan yang anak-anak starting dari 230.000.
Untuk all item di sini dari yang paling murah sampai paling mahalnya berapa, Mbak?
Startnya dari 20.000 itu dari greeting cards yang ada di sini.
Ini biasa kalau lagi event birthday atau Valentine's atau Christmas gitu.
Jadi kita memang ada untuk macam-macam events gitu.
Harga yang ditawarkan juga relatif terjangkau, yakni berkisar antara 20 hingga 300 ribu rupiah.
Iya, aku suka banget sih sama produk-produk di Kelly's Co, ada banyak pilihannya.
Terus kayak yang satu ini aku custom.
Aku suka banget sama rabbit dan sesuai dengan apa yang aku mau gitu.
Ini harga 85.000 aja, cukup terjangkau sih untuk aku.
Ines Tiara pun berbagi ilmunya dan mengajari saya membuat desain dan memberi ilustrasi barang.
Semua ilustrasi ini menggunakan bahan-bahan yang sederhana dan ramah lingkungan.
Seperti cat akrilik, palet, air, Ya udah nggak apa-apa.
Nah, ini punya mbaknya yang hanya berapa menit?
Cuma sebentar aja ini hasilnya.
Ini bisa dilihat pemula dan yang profesional.
Nah Mbak, abis dari tahap ini, kemudian Biasanya sih kalau kayu kita bisa langsung jadiin home decor.
Tapi sebenarnya originalnya itu biasanya
Paintingnya di kertas.
Kertas khusus cat poster atau cat guas namanya.
Berarti ini udah bisa jadi ya Mbak ya, tinggal dihias, tambah-tambahan lagi ya udah jadi.
Dan satu ini berapa, Mbak?
Sebenarnya kita nggak jual di kayu sih.
Kita lebih jual yang kayak.
Produk. Oke, ini berarti base-nya aja ya.
Oke, berawal dari hobi bisa menjadi peluang bisnis yang menjanjikan ya.
Saya belajar lagi deh Mbak, buat lagi.
Meski baru 3 tahun berdiri dan memiliki kurang dari 10 karyawan, Kerisanko sudah dapat meraup omset hingga ratusan juta rupiah per bulan.
Intan Novanaya, Jakarta.